Terus juga kita nunggunya juga jadi agak lama. Waktunya Mas Boris goyang.
Keluhan dari calon penumpang kereta Commuter Line tersebut dirasakan sejak masa PSBB transisi diberlakukan.
Seperti yang terjadi di Stasiun Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Senin petang.
Jadwal perjalanan kereta yang dikurangi membuat penumpukan penumpang pada jam pergi atau pulang kantor.
Untuk bisa memasuki area peron, calon penumpang harus mengantre cukup lama dan dengan jarak yang cukup berdekatan.
Sementara itu, sejumlah calon penumpang di Stasiun Bogor masih merasa khawatir saat harus berpergian dengan kereta Commuter Line.
Menurut mereka, masih banyak warga yang tidak memiliki kesadaran untuk mematuhi protokol kesehatan.
Apalagi saat mereka harus berdekatan dengan penumpang lainnya.
Paling sih kalau misalnya itu jaga diri, terus cuci tangan juga.
Kayaknya sih belum ya Mbak, masih ada aja sih yang nggak pakai masker, yang masih keluar rumah nggak jaga jarak juga.
Menurut saya sih kitanya juga sekarang udah mulai longgar ya dari masyarakat, dari pemerintah juga.
Sepertinya Mas kurang tegas juga kadang-kadang gitu.
Salah satu cara untuk menghindari kerumunan di stasiun yaitu dengan meminimalkan antrean.
PT Kereta Komuter Indonesia akan membuka layanan aplikasi.
Penumpang yang sudah mengantre secara virtual bisa langsung masuk melalui jalur khusus dengan menunjukkan bukti aplikasi.
Semoga nanti dalam waktu dekat kita bisa implementasikan sehingga penumpang kami bisa melakukan antri di rumah aja.
Anne menambahkan pengurangan kepadatan penumpang juga disebabkan adanya penambahan dua jadwal pemberangkatan KRL.
Serta penerapan sistem kerja shift di perkantoran.
Di ibu kota.
Tim Liputan, CNN Indonesia.